Sudah pukul 4.30 waktu Indonesia Barat di CNN Indonesia di Jakarta.
Ini artinya waktu untuk imsak atau berhenti minum dan juga makan.
Saat ini kita menunggu azan subuh nanti.
Tapi seperti biasanya CNN Indonesia Connected Ramadan memberikan Anda kisah inspirasional begitu.
Salah satunya dari suku Tengger yang selama ini dikenal sebagai penganut Hindu.
Agama berbaur menjadi adat istiadat pada keseharian mereka.
Namun ternyata ada satu desa Tengger yang penduduknya menganut Islam.
Meski berbeda, mereka tetap rukun.
Lantunan ayat Al-Quran berkumandang.
Suasana ini berbeda dengan desa-desa Tengger pada umumnya.
Warga suku Tengger di Desa Wonokerto, Kecamatan Sukapura, Probolinggo ini.
Memang mayoritas adalah pemeluk.
Islam.
Para mu'alaf Tengger berinisiatif mendirikan Kampung Quran.
Ustadz Muhibin adalah relawan yang tinggal di desa untuk memberikan ilmu tentang Islam dan Al-Quran.
Ia adalah generasi ketiga pendakwa yang masuk Desa Wonokerto.
Aktivitas kerohanian di kampung ini menggeliat sejak 6 tahun lalu.
Ditandai dengan berdirinya surau kayu, warga Tengger antusias mempelajari Islam dan Al-Quran.
Setiap hari rutin mengaji pada sore hari.
Ya, upaya saya ya untuk generasi selanjutnya.
Karena untuk ke bapak-bapak, ibu-ibu yang sekarang ini ya.
Ya saya berusaha juga, tapi yang paling saya fokuskan adalah putra-putri mereka.
Sebagai penerus bapak ibu mereka.
Kalau putra putrinya sudah kena, insya Allah selanjutnya akan berjalan dengan lancar.
Mereka tidak berbeda dengan
Suku Tengger pada umumnya.
Sarung, simbol identitas suku yang lahir dari legenda Roro Anteng dan Joko Seger itu.
Setia melingkar di tubuh mereka.
Adat mereka Tengger, namun keimanan mereka Islam.
Menjelang Ramadan, Tengger Muslim bahkan juga Hindu juga melakukan nelasih atau ziarah kubur.
Maka mereka satu kompleks. Tidak sedikit warga kawin silang antara Islam dan Hindu.
Toleransi mereka sangatlah kuat.
Yang Islam ya tetap keyakinan ikuti Islam, yang Hindu juga ikuti Hindu.
Masalah penghasilan pun kita sering, biasanya orang sini kan sampai ke atas juga ya, di daerah Bromo itu.
Dia ketemu dengan orang seperti itu. Di sana juga ada Muslim, di sana juga ada Hindunya, di sana juga ketemu orang ada di sana.
Itu tidak ada pernah mempermasalahkan itu.
Sehingga sampai saat ini ya tetap rukun-rukun saja.
Desa berpenduduk lebih dari 1.500 jiwa ini.
Memberikan pesan penghormatan pada perbedaan.
Mereka menganggap agama sebagai media mendekatkan diri pada Tuhan.
Dan adat menjaga mereka untuk tetap mengingat leluhur.
Miftah Farid, Probolinggo.